Berbicara tentang bulu tangkis, Indonesia khususnya ini selalu berhasil menyumbangkan emas untuk kontingen kita di Indonesia di ajang multi event 4 tahunan Olimpiade.
Namun prestasi tersebut gagal diraih oleh pasukan Cipayung 4 tahun lalu di London.
Lalu bagaimana peluang para pebulu tangkis Indonesia di Rio nanti?
Kita akan membahasnya sekarang bersama Bung Broto.
Tos dulu, Bung.
Bung, ini kita membicarakan tentang para atlet kita seperti yang kita tahu.
Kuota 10 atlet menurut regulasi BWF yang hanya bisa mengikuti Olimpiade kali ini.
Bagaimana mengenai hal itu, Bung?
Ya memang Olimpiade memang berbeda ya dengan turnamen atau mungkin kejuaraan dunia.
Memang di Olimpiade jumlah atlet yang boleh tampil di sana memang sangat terbatas.
Di tunggal putra dan putri hanya ada 41 dan 40.
Kemudian di nomor ganda hanya ada 16 pasangan.
Intinya cuma memang terbatas.
Mereka didapat dari lewat kualifikasi yang berlangsung.
Dari bulan Mei tahun 2015 sampai bulan Mei tahun 2016.
Mereka hanya, terutama di nomor tunggal putra ya.
Seandainya ada dua wakil dari suatu negara masuk 16 besar.
Mereka bisa meloloskan dua wakil pemainnya ke Olimpiade.
Sementara di ganda hanya di delapan besar dunia.
Kalau bisa maksimal dua wakil, intinya mereka bisa mengirimkan dua wakilnya ke Olimpiade.
Indonesia hanya di ganda putra hanya meloloskan satu.
Karena pasangan Ricky Karanda dan Angga.
Pratama yang berada di luar dari delapan besar.
Akhirnya memang hanya Hendra dan Aksan yang boleh tampil di ajang Olimpiade.
Di nomor ganda putra. Begitu juga di ganda campuran.
Kita malah bisa meloloskan dua wakil.
Karena kita tahu bahwa Liliana Nasir dan Tontowi Ahmad juga Praveen Jordan dan Debbie.
Mereka masuk di delapan besar.
Artinya mereka bisa maksimal mengirimkan dua wakilnya di ajang Olimpiade.
Kalau kita berbicara tentang hampir di tiap nomor ini hanya diwakili oleh satu pemain atau.
Kecuali ganda campuran yang terdapat dua tadi seperti yang Bung sebutkan.
Seperti apa persaingan di cabang bulu tangkis kira-kira kalau Bung Broto melihat nih pada Olimpiade kali ini?
Ya, mungkin dari kita bisa bicara.
Kalau bulu tangkis ada pertandingan lima nomor ya.
Kita di tunggal putra mungkin kita bisa bicara bahwa saat ini unggulan pertama adalah pemain dari Malaysia Lee Chong Wei.
Lee Chong Wei tentu masih penasaran.
Karena di dua kali di Olimpiade sebelumnya di Beijing maupun di London selalu kalah melawan Lin Dan dari Tiongkok.
Kali ini beliau ingin tentu mungkin apa menghapus apa ya.
Pengalaman pahit lah di dua Olimpiade.
Kemudian di sana masih ada Chen Long, pemain dari Tiongkok, unggulan kedua, unggulan ketiga ada Lin Dan lagi.
Tentu sebuah partai yang saat ditunggu-tunggu di semifinal.
Seandainya nanti kedua pasangan kedua pemain bisa lolos.
Artinya Lee Chong Wei akan ketemu Lin Dan di babak semifinal, kita tunggu-tunggu.
Kemudian masih ada pemain-pemain lain.
Ada Jan O. Jorgensen dari Denmark.
Saya kira peluang sementara, peluang Tommy di penyisihan grup saya kira tutup mata lah di atas kertas.
Harusnya otomatis bisa lolos ke.
Tunggal putra ya. Kemudian.
Sayangnya memang di babak penyisian sistem gugur dia harus bertemu dengan Jan O. Jorgensen dari Denmark.
Kemudian di tunggal putri memang peluang Linda Beni Vanetti sangat berat.
Dan di situ ada Nozomi Okuhara yang tahun ini sudah merebut medali juara di All England.
Tentu itu sebuah perjuangan berat.
Apalagi dari pertemuan sebelumnya juga kalah.
Mengalahkan Linda, benar.
Saya kira memang Linda, peluang Linda sangat kecil.
Namun meski demikian saya berharap Linda bisa menampilkan performa terbaik untuk lolos ke babak berikutnya.
kemudian di tunggal putri
Putra, kita berharap Hendra dan Ahsan karena dia unggulan kedua bisa tampil maksimal mengalahkan lawan-lawannya.
Karena di situ cuma ada pemain dari India, dari Jepang, dan dari Tiongkok.
Harapannya bisa lolos menjadi juara grup.
Kalau sudah menjadi juara grup, tentu peluangnya lebih mudah ya.
Itu sepertinya sudah syukur sekali karena ini termasuk berat nih grup D ini.
Apalagi dari rekor pertemuan dengan pemain Tiongkok 2-1.
Kemudian dengan pemain Jepang memang.
9-0, menang terus lawan India memang 3-0.
Saya berharap memang.
Dari sektor ganda putra ini harapan untuk bisa merebut medali emas begitu terbuka.
Kemudian di ganda putri.
Greysia dan Nitya kita harap juga demikian bisa lolos dari penyisihan grup.
Tapi sayang memang di grup itu masih ada pemain dari Malaysia.
Vivian Kahmun Won Kiwi.
Pemain ini yang mengalahkan Grecia dan Nitia di babak perempat final ya.
Di turnamen Indonesia Open bulan Juni lalu.
Tentu ini sebuah apa ya?
Hadangan ya yang harus segera dikalahkan oleh.
Atau mungkin menjadi dendam begitu?
Kita berharap bahwa Grecia dan Nita bisa membalas kekalahannya di Jakarta.
Dengan kemenangan di Rio.
Kemudian di ganda campuran kita berharap dua wakil Indonesia.
Bisa mengamankan peluang untuk lolos ke babak perempat final.
Namun saya memang Grace apa Praveen Jordan dan Debbie Susanto ya.
Berada di grup yang sangat berat.
Karena di sana ada Zhang Nan Soyule.
Pemain nomor satu dunia yang juga diunggulkan di tempat pertama.
Tapi apakah modal menjadi juara All England kemarin dirasa tidak cukup begitu untuk
Atmosfernya juga berbeda ya.
Tampil di acara turnamen All England sama dengan Olimpiade.
All England berlangsung tiap tahun ada.
Kemudian di Olimpiade kita tahu 4 tahun sekali.
Dan itu pun hanya pemain dengan kualifikasi tertentu yang bisa lolos.
Mungkin bebannya juga terasa lebih berat begitu ya, Bung.
Apalagi kita berharap bahwa bulu tangkis.
Sangat diharapkan bisa merebut medali emas ya.
Apalagi setelah dari Barcelona, kemudian sampai terakhir di Beijing.
barcelona tahun sembilan puluh dua begitu ya
Lewat Susi dan Alan.
kemudian tahun sembilan puluh enam
Di Atlanta lewat Ricky dan Rexy.
4 tahun berikutnya di Sydney oleh Chandra dan Tony.
Taufik Hidayat menjadi juara.
2008 adalah Markis Kido dan Hendra Setiawan.
Namun sayang ya, di Olimpiade London kita gagal.
Mendapatkan apa-apa. Benar.
Kalau kita berbicarakan dari sektor tunggal putra, kita punya Tommy Sugiarto.
Ini sempat dilarang oleh sang ayah, yaitu Icuk Sugiarto, untuk mengikuti pelatnas.
Bagaimana ceritanya menurut Bung Broto?
Ya memang begini.
Mungkin problemnya karena Tommy itu mungkin satu-satunya pemain.
satunya pemain yang lolos
Pemain Indonesia ya.
Yang lolos ke Olimpiade dengan status bukan pemain Pelatnas. Ya.
Dan selama ini memang dilatih sang ayah Icuk Sugiarto.
Berada di klubnya sendiri.
Dulu klubnya masih ada namanya Pelita Bakri.
Sekarang Pelita Bakrie berpindah menjadi Icuk Sugiarto Training Camp.
Ada di Sukabumi sana.
Kemudian Tommy dalam perjalanan juga menggandeng lah klub dari Malaysia.
Di sana ada pelatih dari mantan pemain dari mantan pelatih Malaysia yaitu Rashid Siddiq.
Klub Sport Affair inilah yang menjadi apa ya, panggung terakhir.
Iya, bagi Tommy untuk selama ini berlatih.
Memang dia tidak bergabung dengan tim nasional termasuk ketika menjalani karantina di Kudus selama seminggu.
Jadi memang Tommy berbeda sendiri.
Perlakuannya berbeda sendiri.
Kita berharap dengan perbedaan perlakuan ini tidak mengurangi ya.
Pemain indie begitu ya.
Bisa dikatakan begitu ya, Bung ya.
Tidak mengurangi semangat bagi Tommy untuk bisa mengukir prestasi maksimal di Olimpiade.
Oke, kalau kita berbicara tentang juga salah satu legend yang kita punya, Owi.
Butet, ini berbicara tentang Butet.
Pada dua olimpiade sebelumnya Butet hanya mampu meraih perak di Beijing pada tahun 2008 saat berpasangan dengan Nova.
Sementara 4 tahun lalu bersama Owi pun gagal begitu.
Walaupun menjadi unggulan keempat dunia pada saat itu.
Bagaimana Bung Broto melihat peluang?
Ya, saya kira kalau lihat penampilan sepanjang tahun.
Dari 2015 sampai kemarin ya.
Kita lihat prestasi selama tahun 2016 dia hanya menjadi juara di turnamen Malaysia Super Series Premier.
Tentu itu ya menjadi modal satu-satunya untuk bagi Owi dan Butet tampil di ajang Olimpiade.
Apalagi mereka begitu sangat digadang-gadang lah dari berbagai turnamen, berbagai kejuaraan.
Owi dan Butet sangat diharapkan untuk bisa menjadi juara.
Saya lihat memang tekanan untuk menjadi juara itu menjadi beban yang begitu berat bagi Owi dan Butet.
Untuk bisa menampilkan performa terbaik.
Termasuk ketika mereka.
Di turnamen Indonesia Open bulan Juni lalu.
Penampilannya tidak maksimal, tidak mengilap.
Tentu itu sebuah tanda tanya lah bagi kita.
Mampukah Owi dan Butet bisa tampil maksimal di ajang Olimpiade?
Apalagi ini menjadi, bisa dikatakan menjadi olimpiade terakhir bagi Butet.
Bagi Butet mungkin Olimpiade terakhir.
4 tahun lalu ya di London mereka sepertinya sudah kehilangan gairah setelah kalah di semifinal.
Dan dalam perebutan medali perunggu pun mereka menyerah kalah kepada pasangan Denmark.
Tentu ini sebuah apa ya, sebuah keinginan lah bagi Butet.
Keinginan terpendam begitu ya.
Untuk bisa mengukir prestasi menarik, paling manis lah tahun 2008 bersama Nova Widianto merebut medali perak. Ya.
Walaupun memang selama 12 tahun ini Butet selalu ada di 12 top begitu.
Iya, apalagi memang dia.
Tadi tahun 2012, 13, 14 dia sempat menjadi juara di All England tiga kali berturut.

tahun dua ribu lima belas sebenarnya juga tampil ke final
Namun sayang menyerah kalah kepada Zhang Nan Zhao Yunlei.
Kemudian tahun 2013 sempat menjadi juara dunia di Guangzhou.
Kita berharap bahwa catatan prestasi ini bisa menjadi modal bagi dia untuk bisa menambah rasa percaya diri.
Mungkin penampilan Olimpiade terakhir bagi Butet untuk bisa mengukir kegagalan di Beijing 2008 dengan perak.
Mungkin bisa ditutup tahun ini dengan.
menjadi harapan kita
Nah, berbicara tentang juga ganda campuran yang lain.
Kita punya.

Ini seperti yang kita ketahui kan pada All England yang kemarin juga mereka walaupun sempat kesulitan tapi akhirnya bisa keluar menjadi juara.
Dan sekarang mereka satu grup dengan Zhang Nan dan juga Zhao Yunle.
Bagaimana Bung Broto melihat kans mereka?
Saya kira peluang tetap ada ya.
Saya kira memang malah menjadi tantangan ya bagi Pravin Jordan dan DB.
Mereka dianggap pemain mungkin bukan sebagai unggulan utama ya.
Harusnya malah justru menambah tambahan semangat.
Berbeda sekali dengan Zhang Nan Zhao.
Karena mereka unggulan pertama.
Tentu dari awal diharapkan selalu menang.
Menang-menang.
Ya, saya kira berharap bahwa Praven dan Debbie bisa bermain lebih rileks.
Harapannya bisa mengeluarkan seluruh kemampuan terbaiknya.
Jangan menganggap bahwa Sananjaya Sule adalah seorang dewa di bulu tangkis yang tidak bisa dikalahkan.
Saya kira modalnya cuma itu.
Yang tidak kalah penting adalah seandainya ya.
Seandainya dia akhirnya pun kalah lawan Serena Julia.
Kita berharap Praven dan Debbie bisa mengamankan posisi sebagai runner up group.
Karena runner up masih bisa lolos.
Ke babak perempat final.
Apakah sejarah akan kembali terukir ketika mereka berhasil mengalahkan dua pasangan? Benar.
Pasangan itu kemarin di All England dan sekarang akan dikalahkan lagi.
Benar, saya kira itu kemenangan di All England bulan Maret lalu itu menjadi catatan ya.
Mungkin sudah disiapkan bahwa inilah.
Lemahnya di sini.
Di mana titik kelemahannya dari Zhang Nan Zhao Yunle.
Kemudian di mana titik titik yang bisa dieksploitasi untuk menghasilkan angka.
Saya kira Praven dan Debbie memiliki kesempatan yang sama.
Karena pertandingan belum berlangsung untuk bisa mengalahkan pemain nomor satu dunia ini.
Baik, kalau kita berbicara lagi tentang sektor tunggal.
Yakni tunggal putri. Kita mempunyai satu Srikandi yakni Linda.
Mampukah dia memberikan kejutan kira-kira, Bung Broto, di Rio nanti?
Ya, kalau dari sejarahnya.
Sebenarnya kan PBSI sebenarnya ketika race to Rio memiliki dua wakil.
Yaitu Linda Weni Vanetri dan Maria Febe Kusumastuti.
Namun akhirnya di tengah jalan memang PB PBSI memiliki hak.
Untuk bisa menentukan pemain mana yang lolos ke Olimpiade.
Akhirnya PBVSI memilih Linda Weni Fanetri.
Karena dilihat dari track record pertemuan dengan pemain 10 besar dunia.
Linda Weni lebih baik dibanding dengan Maria Febe.
Apalagi bulan Agustus tahun lalu ya 2015.
Linda Wenis membuat kejutan besar, merebut medali perunggu.
Iya, dalam ajang kejuaraan dunia.
Saya kira itu menjadi modal bagi Linda Weni Vanetri untuk bisa tampil habis-habisan.
Apalagi Linda mengemban tugas berat ya.
Kita tahu bahwa Indonesia dulu ya.
Iya, ketika Susi Susanti tampil menjadi meraih medali emas di ajang Olimpiade Barcelona.
4 tahun berikutnya masih ada Mia Audina.
Tampil ke final di Atlanta, namun sayang di final dikalahkan Bang Soyun dari Korea.
Kita berharap ada wakil Indonesia lagi yang bisa tampil di partai-partai akhir di nomor tunggal putri.
Linda. Semoga ini Linda jawabannya.
Walaupun ini nanti dia akan menghadapi Okuhara yang tadi sudah Bung Proto sebutkan.
Sudah 5 kali sebelumnya berarti Linda berhadapan dan di All England kemarin kalah.
Kalahnya pun juga angkanya juga jauh sekali.
Jadi itu menjadi apa ya tantangan bagi Linda.
Mampukah membalik istilahnya apa ya? Misi yang mustahil menjadi misi Mungkin, ya benar. menjadi mungkin begitu ya.
Bung, ini yang terakhir.
Dari sepengamatan Bung begitu.
Kira-kira di sektor mana sajakah yang paling potensial nih Indonesia untuk mendapatkan medali emas?
Ya, saya dari lima nomor itu saya melihat yang sektor yang paling potensial untuk bisa merebut medali emas dari nomor ganda putra.
Saya kira kalau lihat drawingnya, kemudian lihat penampilan selama ini, kemudian jadi lihat penampilan apa performa terakhir dari Hendra Setiawan.
Dia mungkin ini olimpiade terakhir, dia ingin mencetak sejarah menjadi mungkin orang Indonesia pertama ya yang bisa merebut dua medali emas di olimpiade yang berbeda.
Saya merinding pas barusan Bung Broto menyebutkan orang Indonesia pertama. Iya, karena tahun 2008.
Dia berpasangan dengan Markis Kido bisa merebut medali emas di Beijing.
Kemudian kita berharap dengan pasangan yang berbeda dengan Muhammad Ahsan bisa kembali merebut medali emas.
Saya kira peluang itu begitu terbuka besar bagi Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan.
Dan bukan hal yang tidak memungkinkan bahwa kita bisa mendapatkan di semua nomor begitu ya.
Ya, apalagi pemerintah sudah memberikan bonus yang begitu besar.
Besar sekali, 1 miliar untuk dapat emas ya.
Kalau satu emas itu 1 miliar itu dari PBVSI.
Pemerintah ngasih 5 miliar.
Jadi inilah kita kalau para peraih medali emas Olimpiade Rio ini pulang dengan medali emas, dia akan menjadi miliarder baru.
Wow, langsung beli rumah di Pondok Indah begitu ya, Bung ya.
Belum lagi bonus-bonus yang lain.
Bonus-bonus yang lain untuk pelatihnya juga semua asisten teknik pun mendapatkan hal yang sama.
Salah satu apa ya untuk memacu motivasi dan prestasi atlet agar bisa tampil habis-habisan, membuat sejarah lagi, merebut medali emas di ajang Olimpiade Rio.
Baik, kita doakan bersama-sama untuk semua atlet kita dari cabang bulu tangkis terutama dan juga.
Untuk semua cabang begitu ya?
Apalagi kita memiliki 28 ya wakil yang di Olimpiade, kita berharap.
Tidak hanya bulu tangkis harapannya, tapi juga lifter-lifter kita berharap bisa merebut medali emas.
Ya, baik. Terima kasih banyak Bung Broto Happy sudah bergabung di CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Dan kita doakan semoga atlet-atlet kita di sana sehat terus dan tetap happy seperti Bung Broto begitu ya.
Happy seumur hidup karena namanya Bung Broto Happy begitu.
Terima kasih, Bung.
Sampai bertemu lagi.